Petugas gabungan dari pemadam kebakaran dan Linmas Kota Surabaya Rabu siang.
Berusaha mengeluarkan ular piton sepanjang sekitar 7 meter dari dalam kandang.
Ular ini milik warga di Jalan Keputih Tegal Bakti 1 Sukolilo, Surabaya.
Tak hanya satu ekor, Hari Susilo, pemilik ular ini, meminta petugas mengeluarkan 4 ular piton lain yang juga berada di dalam kandang.
Hari mengaku terpaksa meminta bantuan petugas untuk mengevakuasi 5 ular miliknya karena tak sanggup lagi memeliharanya.
Tiap kali makan, satu ekor ular menghabiskan 6 kg daging ayam.
Hari akan menyerahkan ular-ular tersebut ke pemerintah kota Surabaya untuk dipelihara.
Sekarang ini saya itu kewalahan ngerawatnya.
Ini ada 5 ekor, perencanaannya yang 3 ekor itu mau diserahkan ke pemerintah kota, biar mereka itu bisa terawat dengan baik.
Kandang ular yang cukup sempit membuat proses evakuasi berlangsung hampir 2 jam.
Petugas gabungan pun hanya berhasil mengeluarkan 3 ekor ular dengan panjang bervariasi mulai 4 hingga 7 meter.
Untuk kesulitan mengevakuasi ular.
Yang pertama adalah tempat, tempatnya ada di atas.
Yang kedua, di dalam kandang yang sesempit itu kita tidak bisa masuk.
Usai dievakuasi untuk sementara, ular-ular tersebut akan dibawa ke Kebun Binatang Surabaya atau Balai Karantina Juanda.
Muhammad Yanuar Komarudin, Surabaya, Jawa Timur.